Balikin nggak tasnya?
Eh, siapa lu ikut campur lu?
Lebih baik kamu mulai sekarang.
Konsentrasi saja dengan kuliah kamu.
Agar kamu bisa menyelesaikan dokter spesialis kamu.
Seperti yang Papa harapkan dengan kakak kamu.
Tapi apa kita harus merampas hidup Mika, Pa?
Papa itu sudah kecolongan, Ma.
Dulu Papa salah membiarkan Angga dalam pergaulan yang bebas.
Akhirnya Angga terjerumus.
Dia meninggal karena overdosis.
Mama lihat sendiri kan.
Angga yang berpendidikan.
Seperti itu aja dia bisa terjerumus dalam kehidupan narkoba.
Dia itu sangat identik dekat dengan narkoba, Ma.
Papa gak mau Gio menjerumuskan Mika.
Tapi kan Gio belum tentu seperti itu, Pa.
Orang seperti itu nggak pantas untuk mendekatin Mika.
Biar Mama tahu.
Balikin nggak tasnya?
Eh, siapa lu ikut campur lu?
Cari mati lu.
Aku
Tidak.
Makasih ya. Sama-sama. Bangun. Ayo, ikut saya. Pak.
Nanti bisa.
Aku udah jelasin semua ke polisi tadi pas.
Kalau justru kamu yang nolongin aku.
Maaf ya, kamu jadi kena masalah.
Gak apa-apa, Mik.
Tapi kamu beneran gak kenapa-napa?
Tuh kan, beneran luka. Sini aku obatin.
Kok gak usah sih, nanti infeksi tahu.
Beneran, emangnya kamu bisa?
Kamu lupa ya kalau aku tuh calon dokter?
Yakin lah. Ya udah kamu tunggu sini. Aku cari obatnya dulu ya.
Udah. Pak, boleh minta P3K? Ya.
Bisa. Sebentar ya.
Makasih ya, Pak. Ya, sama-sama.
Aduh, aduh, aduh. Eh.
Tahan, tahan, tahan.
Waktu itu pindah ke Jogja.

Emang ada keluarga di sana?
Kamu gak perlu jawab kok.
Aku emang suka gitu.
suka pengen tau aja harusnya aku gak nanya nanya sorry ya
Gak apa-apa, Mik.
Aku nggak pernah ke Jogja.
eh eh pak pak
Ini pasti semua gara-gara kamu ya bikin masalah.
Sehingga anak saya harus berurusan dengan polisi.
sehingga anak saya harus berusaha dengan polisi
kok diliatin terus sih satu tangannya
Kok diliatin terus sih sapu tangannya?
Sampai nggak tahu mamanya datang.

Mama ngagetin aja sih.
Mama kan juga dulu pernah muda.
Kamu suka banget ya sama Mika.

Ya kalau suka sih suka, mah.
Terus Gio bisa apa?
Ya mama kan.
Tahu sendiri Mika itu calon dokter.
Keluarganya turun temurun dokter.

Sayang, jadi orang hebat itu gak harus jadi dokter.

Atau punya keluarga yang turun temurun dokter.
Cuman.
Mama tahu sendiri lah.
Mana pantes sih buat mikir.
Kamu kok.
Kayak anak mama yang gak pede aja.
Sayang, kamu gak boleh minder loh.

Masa depan kamu masih panjang, masih cerah.
Kejar cinta kamu, sayang.
Jangan sampai kamu nyesel nantinya.
jangan sampai kamu nyesal nantinya
Setelah apa yang Papa lakukan sama

Masih percaya sama yang namanya cinta?
Ya.
Mama bisa memutar waktu.
Mama tetap akan pilih jalan yang sama.
Sekali dikhianati sama papa.
Tapi Mama gak peduli.
Walaupun sakitnya 100 kali.
Lebih sakit lagi.
Mama juga gak peduli.
Mama tetap akan pilih jalan ini.
Karena dengan jalan yang sama.
Kamu gak boleh cengeng.
Kejar cinta kamu.
Kamu udah dapet restu loh.
mama juga gak pilih tons
Aku mau.
ku berbahasa tuan

mau gak jadi pacar aku
Sampai jumpa.